Kepala Penanggung Jawab Kendali Operasi Madago Raya, Irjen Pol Rudi Sufahriyadi menegaskan pasca Ali Kalora tewas,
Empat anak buahnya yang masih diburu dipastikan masih berada di wilayah perbatasan Poso, Parigi Moutong, dan Sigi.
Hal senada juga diungkapkan dan Korem 132 Tadulako Brigjen TNI Farid Ma'ruf.
Pihaknya masih mengumpulkan data intelijen untuk melacak keberadaan keempat anak buah Ali Kalora tersebut.
Keempatnya yakni Askar alias Jaid, Nai alias Galuh, Ahmad Ghazali alias Ahmad Panjang, dan Suhardin alias Hasan Pranata.
Mereka tergabung dengan kelompok Mujahidin Indonesia Timur dalam rentang waktu 2013 hingga 2018.
Kami sedang mengumpulkan keterangan dari human intelligence berupa agen-agen kami dan juga pasukan intel yang kami sebar di sepanjang zona, yaitu dari mulai Parigi, Sigi, Poso, dan sebagainya. Kami bagi mereka menjadi sektor-sektor dan juga kami memanfaatkan IT, bagaimana menjejaki keberadaan mereka. Sampai sejauh ini kami masih melakukan.
Melaksanakan penyelidikan untuk memastikan keberadaan mereka. Nah, kalau Sebelumnya kontak senjata.
Wilayah Desa Astina, Kecamatan Torue, Kabupaten Parigi Moutong, Sulawesi.
usai identifikasi jasa alikalora dan jakar ramadan tiba di rumah sakit bayang karapalo minggu dini hari untuk diotopsi
alikalora memimpin kelompok mujahidin indonesia timur dalam rentang waktu dua ribu tiga belas hingga dua ribu delapan belas
alikalora memimpin kelompok mujahidin indonesia timur dalam rentang waktu dua ribu sembilan belas hingga dua ribu delapan belas
alikalora memimpin kelompok mujahidin indonesia timur dalam rentang waktu dua ribu sembilan belas hingga dua ribu delapan belas
Dan tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Palu Minggu dini hari untuk diotopsi.
alikalora memimpin kelompok mujahidin indonesia timur dalam rentang waktu dua ribu delapan belas hingga dua ribu delapan belas
Menggantikan Santoso alias Abu Wardah yang tewas tertembak.
Ali Kalora sebelumnya memiliki peran sebagai penunjuk jalan sehingga sangat hafal medan pegunungan wilayah Poso, Sulawesi Tengah.
Sejak diburu Satgas Tinombala dan Madago Raya, Ali Kalora dan anggotanya menjalani hidup berpindah-pindah dari hutan ke hutan.
Kelompok teroris ini memanfaatkan medan yang berbukit untuk bersembunyi dari pengejaran aparat.
Sesekali Ali Kalora muncul ke permukiman terdekat untuk menebar ancaman kemudian menjarah makanan dari warga.
Salah satu kekejian kelompok Ali Kalora yang diketahui publik terjadi 27 November 2020 lalu.
Ali Kalora CS secara sadis membunuh satu keluarga dan membakar rumah demi sekarung beras dan bahan pokok lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.